Menyambut Hari Raya Idul Fitri 2023, PT Aneka Tambang Tbk melalui unit bisnis pengolahan dan
Pemurnian Logam Mulia merilis emas seri hadiah tematik Idul Fitri 1444 Hijriah. Produk emas
Tematik Idul Fitri 2023 terdiri dari dua kategori, yakni kepingan emas batangan berdesain khusus.
3 dimensi dengan berat 5 gram dan gift series dengan berat 0,5 gram dan 1 gram. Harga jualnya
Mengikuti harga emas yang dirilis oleh logam mulia setiap hari. Emas tematik Idul Fitri.
Dilengkapi dengan fitur keamanan berupa microtext, yakni kode khusus berukuran sangat kecil pada
Permukaan emas. Kode ini untuk mencegah pemalsuan. Efek pelangi juga tampak pada permukaan emas.
Batangan ketika terkena pantulan cahaya sehingga lebih bernilai estetik. Makanya untuk tahun ini.
Karena emas itu tidak lagi tren ya.

Itu sampai dengan selama bulan Ramadan ya, selama bulan Ramadan kita akan coba cetak dan.
Kita lihat animo masyarakat, kita coba untuk mengikuti. Karena untuk gift series itu memang
Animo masyarakat terbesar di antara 0,5 sampai dengan 1 gram ya. Tapi kalau kawan-kawan yang
Ingin, mohon maaf, menyimpan ya untuk kenangan investasi itu akan membeli di Gramas.
Yang tinggi yaitu 5 gram. Jadi kita sediakan semua keinginan masyarakat apa kita ikutin.
Indra menjadi salah satu pemburu emas edisi hadiah yang
Dikeluarkan Antam. Seri yang sudah dimilikinya seperti seri hadiah pernikahan, ulang tahun, dan
Hari Kasih Sayang. Indra biasa membeli untuk diberikan kepada orang terkasih. Khusus edisi
Idul Fitri tahun ini, Indra berencana membeli 5-10 buah untuk ukuran 0,5 gram sebagai hamper.
Lebaran. Memberikan emas sebagai hampers Lebaran dinilai akan lebih berguna bagi
Si penerima sebagai investasi untuk jangka panjang dibandingkan memberikan uang. What.
Karena Antam itu bagus banget ya produknya, itu kan udah sertifikat LBMI, terus harganya juga dijual.
Kembalian juga tinggi, jadi sangat sangat worth it sekali sih. Sangat menarik, sangat tertarik untuk.
Beli. Saya tertarik untuk beli emas Idul Fitri dari Antam untuk sebagai gift atau hampers Lebaran.
Sangat menarik sekali ya untuk para pembeli, terutama untuk
Kita kan mau Lebaran kan, pasti untuk hadiah, untuk souvenir seperti itu. Menarik, karena kan nilainya.
Lebih besar, terus variansnya juga lebih banyak, terus warnanya juga kan menarik seperti itu.
Daripada kita kasih angpau misalnya uang. Iya, cepat habis. Kalau itu bisa disimpan lebih lama dan.
Nantinya buat mereka kan buat jangka panjang. Selama bulan Ramadan, Antam akan memproduksi produk emas tematik.
Ini mengikuti animo dari konsumen. Namun, bila melihat dari penjualan pada seri Idul Fitri tahun 2022, minat terbesar berasal dari
Seri hadiah, yakni 0,5 gram dan 1 gram yang masing-masing terjual 2.500 buah. Sedangkan
Kepingan emas 7 gram berhasil terjual 1.500 buah. Desi Aritonang, Kartika Bagus, Jakarta.